Pelayanan dari balai desa.
Gara-gara Pak Kadesnya.
Terlalu lama di luar tugasnya.
Pak Pur dan Om.
Kembali ke Cikoneng dulu.
Terima kasih saya yang sebesar-besarnya.
Atas perhatian Om dan Pak Pur.
Berkat terapi Pak Pur.
Saya tidak cemas lagi menghadapi masa depan saya.
Biar Pak Dirgono memakai 1000 penasihat hukum.
Untuk menghancurkan saya.
Itu tidak terlalu saya pikirkan, Om.
Nah, setelah hatimu.
Tegar kembali seperti ini.
Apa yang kau risaukan sekarang?
Tak perlu kau pikirkan keselamatannya.
Dia berada di tempat yang aman.
Bersama Om sekarang.
Tapi rasa bersalah yang menghantui saya.
Ia pasti sangat terluka, Om.
Saya kira tidak perlu kita tutup-tutupi, Pak Kades.
Ipung tidak akan meninggalkan Cikoneng.
Kalau dia tidak sakit hati.
Memang dia sakit.

Tapi Pak Pung dan saya.
Merasa bahwa untuk sementara.
Baiknya dia jangan kumpul kembali dulu sama kamu.
Percaya atau tidak.
Musibah yang terjadi belakangan ini.
Adalah balasan Tuhan atas sakit hati Ipung kepada saya.
Di dalam musibah inilah.
Saya baru tahu bedanya.
Antara.
Dengan perempuan.
Perempuan seperti Neti.
Bergabung dengan Anda cuma dalam hura-hura.
Tapi istri seperti Ipung.
Rela memberikan jiwa raganya demi keluarga.
Saya banyak belajar dari musibah ini, Pak.
Mudah-mudahan Anda lulus.
Sulit mencari sahabat seperti Pak Pur.
Di zaman sekarang ini, Om?
Dia itu di samping seorang sosiolog.
Juga seorang manusia.
Yang kadar kepedulian sosialnya.
Besar sekali.
Pantas kalau kita tirulah.
Karena di dalam otaknya berjubel.
Beribu-ribu buku yang pernah dipelajarinya.
Pak Dirgono pernah dia bikin mati kutu.
Apa Pak Dirgono tidak akan menuntut Mas Dir sekarang ini, Om?
Itu Om tidak yakin.
Karena biasanya seorang pengacara itu.
Supaya dia tetap mendapat kerjaannya.
Saya dengar dari Mas Dir.
Pak Dirgono itu takut sekali pada istrinya.
Lalu, emangnya kenapa?
Yang kaya itu orang tua istrinya, Om.
Itu sebabnya saham istrinya di PT Jangkar.
Lebih besar dari Pak Dirgono.
Aku tetap pada pendirianku.
Harus menuntut Mas Dirman ke pengadilan.
Aku tidak rela dia berbuat.
Istrinya aja nggak tahan, terus ngabur.
Jangan singgung-singgung masalah istrinya.
Ipung tidak akan meninggalkan dia.
Kalau kamu tidak menggoda suaminya.
Memangnya dia apa?
Sekarang kamu bilang begitu.
Padahal kan dulu aku tahu persis.
Bagaimana kamu kasih duplikat kunci rumahmu?
Dan setiap pulang kantor.
Kamu ajak dia kelayapan.
Sebetulnya Mas Jamal mau apa?
Mau memeras aku?
Mau jadi teroris?
Atau mau memaksa aku untuk mencabut tuntutan?
Sorry, Mas. Aku tidak akan berhenti.
Sebelum melihat dia menderita.
Di belakang terali besi.
Kalau sampai Dirman menceritakan.
Sejauh mana kamu mengkhianati Pak Dirgono? Hah?
Apa Pak Digona malah tidak berbalik musik kamu?
Sebetulnya gampang sekali, Net.
Aku atau Dirman menghancurkan kamu, Net.
Kamu pikir aku mainan dari tepung?
Yang gampang kau hancurkan.
Apa aku sudah rapuh?
Sebelum Dirman bisa berbuat apa-apa.
Pak Dirgo sudah memecatnya, Sondar Pesangon.
Mas Jamal juga bisa menebak.
Atas permintaan siapa dia dipecat?
Sekarang dia mau apa?
Jangan sok jadi Tuhan kecil.
Nanti kamu kena batunya.
Bukan mau jadi Tuhan kecil.
Biar Dirman tahu bahwa aku tidak serapuh apa yang dia kira.
Perempuan dengan latar belakang seperti kamu.
Memang amat rapuh, Net.
Sekretarisnya yang dijadikan kekasihnya ternyata main gila dengan Dirman.
Pak Dirgo tidak akan percaya.
Kemudian sebaiknya kamu dengarkan bagaimana aku bicara pada Bodirgo.
Tentang sehebat apa bulan madumu di Bandung beberapa hari yang lalu.
Seminar yang 2 hari, kalian jadikan 4 hari.
Mas Jamal yakin istrinya berani bertindak pada suaminya?
Rupanya kamu belum tahu bahwa dia adalah presiden komisaris PT Jangkar.
Dan pemegang saham terbesar.
Dengan ujung jarinya, dia bisa memaksa Pak Dirgo mecat kamu.
Dia lebih berkuasa dari suaminya, Non.
Ada yang tidak beres, Pak?
Pak Kades baru saja terima telepon bahwa Mas Dirman masuk rumah sakit.
Dirawat di gawat darurat.
Ruang gawat darurat. Memangnya kenapa, Pak?
Tidak diterangkan Pak Kades.
Memangnya Pak Kades ke mana sih, Pak?
Sedang rapat di kabupaten.
Ya, Balai Desa Cikoneng sini.
Saya kira saudara salah nomor.
Begini saja, saya kira lebih baik saudara hubungan langsung dengan penerangan.
Nah, itu bisa memberitahu kode nomor untuk pengendaraan.
Sini balai desa nggak tahu soal nomor-nomor kode itu.
Biasa ditanyakan mengenai kode area, Pak.
Ya, Balai Desa Cikoneng.
Tadi kan sudah saya katakan, hubungan langsung saja sama penerangan satu.

Apalagi di sini, saudara.
Ini balai desa nggak ngurusin kode-kode area.
Enak saja, Pak.
Kita sedang repot menghadapi Jerman.
Seorang yang sedang mabuk-mabukan dan membuat keributan di restoran. Kami tahan di sini.
Tapi karena kekurangan sel, dia kami tempatkan bersama Dirman.
Apakah orang itu pernah ditahan di sini, Pak?
Maksud saya sebagai kriminal.
Apakah dia juga sudah berpengalaman keluar masuk penjara?
Tidak banyak, Pak, yang dapat kami ketahui tentang dirinya.
Kecuali hampir seluruh tubuhnya yang bertato.
Dengan alasan kegerahan, dia suka telanjang dada di dalam sel.
Saya akan mempertontonkan tatonya.
Lalu, bagaimana dia bisa mencelakakan suami saya, Pak?
Terus terang saja, kami merasa kecolongan.
Salah seorang anak buah saya.
Melihat Dirman sedang sholat subuh.
Jika tiba-tiba dia diserang dari belakang oleh orang yang bertato.
Itu.
yang saya nyatakan adalah tuhan
dia sampai serang encounters
Bagaimana orang itu bisa menyelundupkan pisau ke dalam tahanan?